Dari tadi aku liatin.
Pas pulang dari rumahnya Elsa.
Kamu kayak gelisah.
Terus ada apa sih?
Oh yaudah kalau gitu pulang yuk.
Ada apa, Bu Laras?
Kan tadi masuk sama ibu.
Saya sudah bawa Rena ke kamar.
Lalu saya siapkan air mandi buat Rena.
Begitu saya ke kamar lagi.
Rena gak ada, Bu.
Rena keluar kamar.
Sudah dicari di seluruh panti?
Saya sudah cari ke kamar lain.
Ke kamar mandi.
Bahkan di gudang.
Tapi Rena juga gak ketemu.
Kumpulkan yang lain.
Kita cari sekitar.
Sudah berapa kali?
Aku berusaha.
Untuk menghindar dari perpisahan dengan Elsa.
Tapi pada akhirnya aku harus bisa menerima kenyataan kalau rumah tangga ini tidak bisa lagi diselamatkan.
Elsa. Mau apa lagi dia?
Selamat malam, Pak.
Benar dengan Bapak El Nino Prasetya, suami dari Ibu Elsa Anindita?
Betul, saya sendiri.
Kami ke sini mencari Ibu Elsa, Pak.
Ada masalah apa ya, Pak?
Begini Pak, Ibu Elsa harus ikut kami ke kantor.
Untuk dimintai keterangan atas tuduhan pencemaran nama baik Bapak Aldebaran Alfahri, Pak.
Bisa Ibu Elsa sekarang ke sini, Pak?
Yang bersangkutan Elsa lagi tidak ada di sini, Pak.
Apakah Bapak tahu istri Anda pergi ke mana?
Ya, saya juga nggak tahu, tapi mungkin Bapak bisa ngecek di rumah orang tuanya.
Baik, kami permisi dulu.
Malam, Pak, silahkan.
Apa yang akan dilakukan Al terhadap Elsa setelah ini ya?
Apa Al akan membawa masalah Elsa ke jalur hukum?
Kalau sampai orang-orang tahu.
Elsa hamil karena.

Cepat atau lambat.
Elsa pasti akan ketahuan karena sudah membunuh Roy.
Dan dia bisa dipenjara.
Dari tadi aku liatin.
Selepas pulang dari rumahnya Elsa.
aku bilang aku mau pergi ke kantoran ini
Kayak gelisah terus, ada apa sih?
Masalah yang sangat besar.
Buat dia sendiri.
Aku juga kepikiran hal yang sama.

Apa ini ada hubungannya sama bagaimana cara kita ngedidik Elsa, Ma?
Yang kamu sih selalu menuruti kemauannya Elsa.
Dari kecil sampai.
Elsa tuh sepertinya bebas ngelakuin apa aja.

Apa Elsa ada di
di situ pak
Enggak, Elsa nggak di sini.
Bukannya tadi di rumah kamu?
Tadi aku minta Elsa untuk.
Pulang ke rumah papa.
Karena kejadian ini.
Terlalu berat buat aku, Pak.
Tapi tadi ada polisi datang ke sini, Pak.
Al melaporkan Elsa.
Mereka bilang mereka ditugaskan untuk.
Meminta keterangan sama Elsa terkait.
Laporan pencemaran nama baik oleh.
Kalau nanti ada apa-apa.
Kamu segera kabari Papa.
Ada apa, Pa?
Elsa dilaporkan ke polisi, Ma.
Karena pencemaran nama baik.
Karena Elsa sudah memfitnah Al.
Kenapa dilaporin ke polisi segala sih?
Elsa memang udah melakukan hal yang.
Perbuatan Elsa itu memang udah.
Aduh, ya Allah, Elsa.
Pa, tapi kalau sampai.
Kalau sampai Elsa.
Dia udah ditangkap polisi sekarang.
Enggak, kamu tenang aja.
Elsa nggak di rumah Nino.
Tadi Nino nyuruh dia ke rumah kita.
Semoga aja dia memang betul ke sini.
Harus ke mana sekarang?
Nino udah ngusir gue.
Mama juga ninggalin gue tadi.
Kamu kalau misalnya mau beliin aku bunga.
Tolong jangan sebanyak ini ya.
Nanti aku dikira jualan lagi.
Ya, Bu Astri, kenapa?
Saya mau kasih kabar kalau Rena hilang.
Iya Pak, setelah Bapak dan Ibu Andin pulang, Rena ada di kamarnya.
Tapi abis itu katanya Rena keluar.